Sebanyak 5.035 penari mementaskan tari Gambyong di Car Free Day Slamet Riyadi Kota Solo Minggu pagi.
Acara ini dicatat sebagai tarian massal terbanyak di Indonesia.
Perhelatan tersebut digelar dalam rangkaian Solo Menari untuk memperingati Hari Tari Dunia.
Para penari putri ini berbaris rapi mulai dari Simpang Ngapeman hingga Bundaran Gladak.
Sejauh 1,4 km.
Penonton menikmati tarian selama 30 menit dari balik barikade di sisi utara dan selatan jalan.
Jumlah penari yang mencapai 5.035 orang itu telah melebihi target awal, yaitu 5.000 penari.
Atas capaian itu, pemerintah Kota Solo memperoleh rekor Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Dengan jumlah penari gambyong putri terbanyak.
Aksi pertama yaitu tarian Gambyong Warok Wasis Waras Mapan.
Diikuti tarian Gambyong Pareanom dan terakhir menari bersama warga.
Saat menari bersama warga,
Pemkot Solo membagi 1.500 sampur atau selendang tari kepada warga yang ikut menari di jalan raya.
Aksi ribuan penari di Jalan Slamet Riyadi itu menyedot perhatian warga.
Ribuan warga tumpah ruah memenuhi ruas jalan Slamet Riyadi, Kota Solo.
Keberhasilan pemecahan rekor ini merupakan bagian dari kepedulian masyarakat Solo.
Dalam menjaga kebudayaan berupa seni tari yang diciptakan para seniman.
Menurut Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo,
Aksi 5.000 penari Gambyong tidak hanya mencari pemecahan rekor.
Tetapi bagaimana membangun kembali karakter jati diri bangsa Indonesia.
Dengan berkepribadian dalam budaya inilah yang dilakukan bersama.
Kita sebenarnya tidak bicara pemecahan rekor muri.
Namun karena kemarin didengar oleh Muri.
Nampaknya nanti akan dicek. Kalau minimal 5.000.
Kalau menurut data yang saya dapatkan kemarin,
Ada 5.211.
Dan ini merupakan salah satu.
Upaya pemerintah Kota Surakarta untuk
Memperingati Hari Tari Sedunia dan sekaligus Hari Kartini yang ke-103.
Dengan harapan generasi muda ke depan.
Itu mencintai seni tari tradisional yang diciptakan oleh bangsanya sendiri.
Tari Gambyong adalah ciptaan dari
Leluhur Kota Surakarta.
Yang mempunyai makna adalah.
Tari Gambyong adalah tarian untuk menyambut kehadiran para tamu.
Nah, sehingga dengan mengapa kita pilih tari Gambyong ini terlebih dahulu?
Karena tarian Gambyong ini adalah
Tarian yang gerak geriknya itu adalah.
Rasa dan mengolah rasa dan mengolah raga ini.
Merupakan salah satu hal yang bisa membangun, membentuk karakter sebagai bangsa Indonesia.
Selama sebulan, para penari ini digembleng tarian gambyong.
Meskipun tidak sulit, namun karena jumlah peserta yang banyak,
Menyatukan seluruh penari menjadi kendala tersendiri.
Ya, latihan dengan rutin, latihan terus biar maksimal.
Mohon maaf untuk bendera pagi hari ini. Gerakannya agar lebih terlihat indah.
Warnanya berbeda dengan.
Susahnya seperti apa?
Nggak susah sih, cuman karena orang itu berbeda-beda, tingkat kesulitan tari itu tersendiri.
Jadi menurut saya tari Gambyong adalah tari dari Solo, jadi nggak.
Nggak terlalu ada kesulitan gitu. Gambyong.
Sementara di hari yang sama di Institut Seni Indonesia atau ISI,
Digelar pertunjukan menari selama 24 jam.
Yang akan diikuti ribuan penari dari berbagai daerah.
Mulai Minggu hingga keesokan harinya.
Dengan penari utama, tiga orang penari wanita terbaik yang dimiliki ISI Surakarta.